Komisi Pemberantasan Korupsi meminta tidak ada lagi penyaluran bantuan sosial atau bansos jelang pilkada.
KPK menilai banyak masyarakat memilih caleg maupun pimpinan daerah karena faktor uang atau bantuan.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata mengusulkan ada aturan yang melarang penyaluran bansos jelang pemilu atau pilkada.
Demi kualitas pemilu dan pilkada.
KPK menilai selama ini masyarakat lebih banyak memilih karena faktor uang atau bantuan.
Pilkada. Kan gitu. Kalau mau cari sekarang boleh, atau setelah pilkada.
Dan ya, kita tidak mengkritisi apa yang terselenggara kemarin kan.
Menjelang Pilpres kan banjir bansos dan masyarakat sangat senang sekali.